Itu bisa sekali digunakan oleh pihak pelaku yang merasa, ah, korban tidak mungkin punya barang buktinya.
Foster maksudnya nggak terlalu beda jauh gitu.
Kalau Anda punya dana lebih, mau
Misalnya apakah cukup dengan UKS saja.
Bung juga di St. John soalnya sama berarti.
zaman Orde Baru ya, berarti melihat praktik.
Jadi saya tahu bahwa kejadian yang saya alami itu termasuk bullying ketika saya SMP.
Nah, mudah-mudahan nanti sore bisa kita aksi menggunakan multi band echosounder.
Ketika masyarakat non pribumi tidak memahami keberagaman ini.